Seiring berakhirnya libur panjang Idul Fitri, kepadatan terjadi di ruas Jalan Nagreg dan Gerbang Tol Cileunyi, Jawa Barat.
Pemudik harus mewaspadai beberapa titik di jalur selatan menuju Jakarta.
Hari Minggu ini merupakan puncak arus balik bagi pekerja di kota-kota besar termasuk Jakarta.
Karena esok aktivitas masuk kantor akan kembali normal.
Dan untuk mengantisipasi antrian hingga 100 meter dari gerbang tol,
Petugas menerapkan sistem jemput kendaraan dengan membagikan kartu masuk secara manual.
Sementara di beberapa titik di jalur selatan Nagreg yang harus diantisipasi pemudik saat arus balik.
Meliputi Lingkar Nagreg, Lingkar Barat, Pertigaan Bojong, Parakan Muncang, dan Gerbang Tol Cileunyi.